Pembongkaran bangunan liar di kawasan Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara yang dilakukan petugas gabungan dari Pemkot Jakarta Utara hari Kamis kemarin diwarnai keributan.
Petugas gabungan Pemkot Jakarta Utara hari Kamis kembali melakukan pembongkaran paksa bangunan liar yang berdiri di atas aliran Kali Gendong, Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Warga yang tidak terima bangunannya dibongkar paksa sempat terlibat saling dorong dan baku hantam.
Karena kalah jumlah, warga bisa dipukul mundur, lalu petugas kembali membongkar paksa bangunan liar yang diketahui sudah puluhan tahun berdiri.
Hingga kini belum ada relokasi dan ganti rugi dari pihak Pemkot Jakarta Utara untuk warga yang menjadi korban.